Ya, di tengah pandemi, catatan realisasi investasi Indonesia tahun 2020 justru melebihi ekspektasi.
Lalu bagaimanakah proyeksi iklim investasi di Indonesia pada tahun 2022?
Kami akan membahasnya dengan Kamar Dagang dan Industri Kadin.
Dan sudah terhubung dengan Wakil Ketua Umum Kadin Bidang Perdagangan Bapak Beni Sutrisno.
Selamat pagi Pak Benny, sehat Pak?
Selamat pagi, Alhamdulillah Mas Rizky.
Oke, Pak Benny, ini kan angin segar nih Pak.
Laporan dari BKPM ini bahwa target investasi kita melebihi target 101,1%.
Kemudian kalau bicara soal di tengah pandemi ini kan catatan realisasi investasi kita yang justru naik.
Apa kemudian catatan dari Kadin terkait dengan realisasi investasi Indonesia di tahun 2020?
Itu sebenarnya kan situasinya kurang menguntungkan sebetulnya.
Ada komitmen dari pemerintah menyelesaikan Undang-Undang Ciptaker.
Yang banyak hal-hal obstacle di undang-undang yang lainnya dijadikan satu.
Maka itu bisa memberikan harapan baru bahwa berusaha di Indonesia itu friendly dan ada kepastian.
Dan mungkin teman-teman di daerah pun juga bergairah.
Karena adanya keperpihakan pemerintah dalam Undang-Undang Ciptaker itu terhadap.
Pengusaha-pengusaha UMKM yang cukup masif juga terhadap koperasi.
Berarti bisa dikatakan sebenarnya kebijakan dan stimulus yang diterapkan selama tahun 2020 ini berhasil gitu Pak Benny ya?
Ya, itu baru harapan ya kan.
Kan masih belum selesai, undang-undangnya sudah selesai memang.
Tapi kita kan masih menunggu RPP-nya, ada 40 RPP dan 4 Perpres atau Kepres.
Yang harus diselesaikan paling lambat bulan Februari ini.
Nah, itu memberikan angin segar untuk investasi 2021.
Oke, Pak Benny, ini kan kemudian juga tadi Anda katakan ini Undang-Undang Cipta Kerja.
Kemudian juga kita tahu vaksinasi ini juga bisa mendorong adanya investasi ke Indonesia.
Tapi bicara soal kebijakan-kebijakan ini sebenarnya.
Oke, sebelumnya juga ada penerapan PPKM ya, bisa dibilang ini bertolak belakang gitu ya.
Dengan kebijakan-kebijakan untuk memancing investasi yang masuk.
Bagaimana kemudian melihat aturan ini?
Menurut Anda idealnya nih kebijakan yang pro investasi dan yang tidak ini apa saja nih Pak saat ini?
Ya, PPKM itu kan di antaranya yang itu sedikit memberikan ketidakleluasaan terhadap waktu menjual barang.
Itu di antaranya yang terpukul adalah restoran maupun event-event.
Tapi bidang lainnya industri manufaktur tetap jalan.
Oke, kemudian Pak, ini melihat aturan yang ada saat ini, kemudian juga kita lihat
Beruntungnya iklim investasi juga masih positif.
Apa kemudian Pak yang paling dibutuhkan para dunia usaha saat ini untuk menggenjot lebih banyak investasi agar masuk ke Indonesia?
Ya, saya kira Undang-Undang Ciptaker udah bagus sekali.
Dari sisi fiskal maupun moneter dan lembaga keuangan perbankan itu juga ikut berkontribusi, bergotong royong.
Mensukseskan Undang-Undang Ciptaker itu menjadikan investasi sangat business friendly.
Oke, kemudian Pak Benny, ini kan dari data juga dari investasi yang masuk, ini bisa dibilang sebagian besar atau justru yang paling besar adalah
Modal dari dalam negeri.
Bagaimana kemudian Anda melihat
Fenomena ini saat pandemi, Pak Beni?
Sangat bagus sekali kalau.
Penanaman modal negeri itu.
Naik, itu akibat daripada.
Supporting juga lembaga keuangan.
Keberpihakan lembaga keuangan.
Di dalam menyalurkan kredit kredit investasinya.
Tentu kredit investasi ini.
Kaku seperti dulu. Jadi ada.
Flexibility, ada kemampuan analisis.
Daripada lembaga keuangan untuk.
Bidang apa yang mesti disupport.
Oke, kemudian Pak,
Ini kemudian bagaimana
Persaingan secara regional, apakah kemudian
Iklim investasi yang ada di Indonesia.
Ini bisa dibilang sudah ditunjang.
Dengan berbagai kemudahan yang membuat Indonesia.
Dilirik, Pak, sebagai pusat industri?
Di tahun ini?
Kalau ini selesai, RPP-nya selesai.
Dari Undang-Undang Ciptaker itu.
Saya kira Indonesia.
Asing untuk masuk.
Ya. Selain mereka sekarang.
Di Vietnam tentu mereka harus.
Melirik kepada kita. Itu kita bisa buktikan.
Aja Hyundai dari Malaysia.
Bisa berpindah ke Indonesia itu kan salah.
Satu bukti bahwa mereka.
Melirik Indonesia lebih baik. Lebih baik.
Dibandingkan dia tetap.
Bernongkrong di Malaysia.
Oke, kemudian Pak, ini kan kita baru memulai
Tahun 2021, kemudian ada
Angin segar dari laporan.
Investasi tahun 2020 yang
Masih positif, kemudian konsumsi rumah.
Tangga kita juga masih cukup baik bisa dikatakan.
Seperti itu. Apa kemudian sektor
Yang paling berpeluang, Pak, untuk
Bisa mendatangkan lebih banyak investasi di tahun ini?
Karena kita Indonesia itu pasarnya.
Besar sekali. Tentu yang pertama.
Makan ya, makanan olahan.
Besar sekali impact-nya.
Terhadap pertumbuhan ekonomi. Juga.
Masih banyak yang kurang ya.
Kalau di negara maju kan semua udah punya.
Tapi kita kan tidak semua mempunyai.
Kebutuhan rumah tangga, peralatan rumah tangga cukup.
Cukup besar ya, dari mulai.
Kita kebutuhan dasar misalnya karena kita tropis.
Panas, kita di rumah butuh AC.
Makin besar. Nah, ini harus ditunjang.
Dengan infrastruktur kelistrikan kita.
Harus mulai semakin.
Persentasenya makin naik masuk ke seluruh.
Oke, baik. Semoga ini tadi catatan-catatan dari Kadin bisa didengarkan.
Pemerintah dan bisa diperbaiki lagi.
Agar kemudian nantinya target investasi 900 triliun.
Pada tahun ini bisa tercapai.
Baik, Pak Beni Sutrisno, Wakil Ketua Umum.
Kadin Bidang Perdagangan, terima kasih.
Atas waktunya untuk CNN Indonesia Today.
Sehat selalu Pak, selamat beraktivitas.